Rifat Sungkar yang didampingi co-driver asal Australia Benjamin Searcy memimpin klasemen sementara Danau Toba Rally 2000.
Pembalap ini mencatatkan waktu 1 jam 19 menit dan 56 detik.
Meski sempat mengalami kendala pecah ban akibat beberapa bagian lintasan yang berbatu,
Pengendara Mitsubishi Xpander ini mengaku cukup puas dengan perbaikan lintasan yang dilakukan panitia dibanding ketika kejuaraan nasional putaran pertama bulan lalu.
Tertinggal di posisi kedua pada sesi pertama, Rifat melesat ke pucuk klasemen di akhir leg pertama.
Kita tahu sekali kapasitas dari Sean seperti apa dan kita juga tahu kapasitas kita ada di mana.
Tapi kita never give up karena gimana pun juga rally masih panjang.
Sekarang kita berada di posisi kedua dan masih ada 8 SS lagi di session 2 dan session 3.
Itu merupakan kesempatan juga untuk kita.
Sedikit ada kendala tadi kita pecah ban.
Satu pecah ban, satu lagi bannya sobek.
Cuman selebihnya oke lah, nggak ada masalah.
Sementara itu, Wakil Gubernur Sumatera Utara Musa Rajekshah dengan kendaraan barunya Skoda Fabia.
Yang dijuluki Ratu Rally dari Republik Ceko berhasil merangsek.
Di posisi kedua klasemen sementara.
Pembalap ini mencatatkan waktu 1 jam 22 menit dan 18 detik.
Rally Bla Bla Bla Motorsport ini mengaku baru mulai nyetel dengan kendaraan barunya di SS ketiga dan keempat.
Oh iya, tadi di SS3 ya.
Ya, setelah SS1, 2, kami mulai, ya saya kan ini kendaraan baru.
Kemarin baru nyobain di latihan aja.
Mulai nguasain, mudah-mudahan nanti hasil berikutnya lebih baik lagi.
Shane Gelael yang didampingi co-driver asal Portugal Hugo Magalhaes sempat memimpin klasemen sementara.
Dengan catatan waktu 1 jam 16 menit dan 57 detik.
Akan tetapi, pereli jagonya Ayam Motorsport ini tergelincir ke posisi ketiga setelah dihukum penalti selama 8 menit.
Danau Toba Rally 2022 berlangsung di lintasan hutan tanaman industri TPL Aek Nauli, Simalungun, Sumatera Utara.
Rally masih akan berlanjut ke leg kedua.
Yang terdiri dari 4 special stage pada hari Minggu ini. Diego Basro, Nugra Endrianto,